Nggak diangkat sih?
Apa nggak kedengeran ya?
Tapi kayaknya nggak mungkin deh.
Kan nelfonnya berkali-kali.
Apa ini kesempatan ya?
Biar ibu gak deket lagi sama Abah.
Jadi Mondi sama pacar.
Tapi gue belum bisa buat nyenengin nyokap.
Gue tau sekarang lo sedih banget.
Perasaan lo mungkin hancur.
Tapi beliau tetap bisa senang, Ki.
Dengan lo menjadi anak yang soleh.
Selalu berbagi sama teman-teman lo.
Udah pasti senang di atas sana, Ki.
Mau jalanin hidup gue.
Nyokap gue udah gak
Tenang aja ya, Ki.
Masih ada kita-kita.
Kita ini bukan cuma teman lo, Ki.
Tapi kita juga udah jadi saudara lo.
Dan lu pun saudara kita-kita.
Kalau kayak gini.
Gue jadi inget Boy.
Nenangin temen yang lagi kesusahan.
Sekarang Boy lagi butuh dukungan.

Gue cuma lagi keinget Boy aja.
Kenapa emangnya?
Saat ini Boy sangat butuh dukungan dari kita.
Iya sih, Yan.
Kita semua juga tetap harus dukung Boy.
Cuma sekarang kondisinya.
Kita nggak bakal bisa ninggalin Oki sendirian di sini.
Dia baru ditinggalin ibunya.
Dan rumahnya juga baru kebakar.
Gimana kalau kita bagi dua aja?
Sebagian ke Boy.
Sebagian lagi temenin Oki di rumah.
Kalau nggak gini aja.
Biar yang lain, termasuk lo Yan.
Dukung dia di sana ya.
Biar di sini gue sama Ivan sama Oki aja.
Salam buat Boy ya.
Bilang dia pasti menang.
Salam tuh, Boy.
Lu pada hati-hati ya.
Salam buat Boy.
Enggak, Tuan, Surti mah cuma nanya aja masalah.
Barusan Surti teh habis dari.
Kamarnya si Non habis anterin itu baju yang habis digosok, tapi pas Surti lihat teh kayaknya si.
Si Non teh tidur pules, Tuan. Kayaknya Reva sengaja nyuruh Surti. Nggak biasanya Surti pakai.
Nanya aku mau ke mana. Aduh, aduh, Gusti, ketahuan ini mah alamat.
Alhamdulillah Tuhan. Ya ampun, terima kasih. Hambamu gak ketahuan.
Gak apa-apa lah.

Pasti deh, soalnya gak mungkin Reva tidur jam segini dan Reva pasti pergi nontonin Boy.
Ya, memang dulu pernah kejadian seperti itu, tapi ini enggak.
Tadi Mas waktu mau ke kamar Reva ketemu sama Surti.
Nggak mungkin kan Surti bisa jadi dua, ya kan?
Mas lihat sendiri kok kalau Reva tidur.
Tenang aja. Loh, ini kok mobilnya gini nih? Jalanannya rusak ya? Kok kayak gini sih? Hah? Jalannya rusak?
Enggak kok, Bu. Jalannya bagus.
Waduh, ini jangan-jangan bannya bocor ya?
Minggir dulu deh.
Ini kempes lagi. Gimana dong, Bu? Saya nggak bisa ganti ban.
Karena jalannya sepi lagi, siapa yang mau nolongin ya?
Telepon Akang Abah aja ya.
Waduh, malah telepon Abah lagi. Bisa makin deket nih urusannya Abah sama Ibu.
Lu konsentrasi ya. Lu pasti bisa menang. Oke?
Ingat ya, lu tahan terus.
Hajar terus pokoknya, deketin terus ya, bener be ya?
Kuras tenaganya terus pokoknya.
Dan ingat lo harus pakai.
Eta jurus naon, Bah?
Bah, ternyata si Orai Naga teh lumayan oge nya ilmuna nya euy.
Sempet keteteran si Boy.
Wah, ini mah bisa-bisa si Boy.
Kalau ngomong jangan sembarangan.
Di mana-mana jagoan teh eleh.
Sabar sih kamu teh.
Nggak diangkat sih?
Kok nggak kedengeran ya?
Tapi kayaknya nggak mungkin deh.
Kan nelfonnya berkali-kali.
Apa ini kesempatan ya?
Biar ibu gak deket lagi sama Abah.
Jadi Mondi sama pacarnya itu gak putus.
Tapi mungkin aja Abah itu.
Pura pura gak denger telepon ibu.
Atau emang dia malas angkat teleponnya ibu?
Ya mungkin aja sih, Bu.
Abis kalau saya ngelihat Abah itu kayak playboy jadul gitu, Bu.
Jadi ya kan kalau playboy itu kan banyak cewek-cewek yang deket sama dia.
Soalnya kalau aku lihat dari gayanya ya, Bu.
Gayanya Abah itu kayak ABG tapi udah tua.
Tapi ini cuma mungkin aja sih, Bu.
Mudah-mudahan aja Abah gak kayak gitu ya, Bu.
Mudah-mudahan Abah itu serius sama ibu.
Jangan-jangan bener ya, Akang Abah nggak serius sama saya.